Segmen terakhir ini saya akan mengajak Anda untuk melihat kesibukan para pengrajin beduk.
Yang kebanjiran pesanan menjelang bulan Ramadan.
Beduk dengan berbagai ukuran ini banyak diminati para konsumen yang sebagian besar dari luar Jawa.
Beduk yang sering digunakan di dalam masjid sebagai penanda azan.
Selalu identik dengan perayaan Lebaran ataupun pada saat bulan Ramadan.
Permintaan di momen itu menjadi berkah tersendiri bagi pengrajin beduk di Mojokerto.
Seperti dialami oleh pengrajin beduk Budi Nurcahyo di Desa Kedungsari, Kecamatan Kemlagi, Mojokerto.
Dibantu lima orang pekerja, dia terus mengebut proses pengerjaan beduk yang dipesan oleh konsumen.
Bahkan mereka sampai harus menolak pesanan karena banyaknya pesanan yang datang.
Sejak bulan April menjelang Ramadan, dia sudah menerima banjir pesanan hingga 3 kali lipat.
Atau 300% dibandingkan hari biasanya.
Beduk yang biasanya digunakan untuk malam takbiran itu sebagian besar dipesan konsumen dari luar pulau.
Seperti Kalimantan, Nusa Tenggara Barat, NTB, dan juga Papua.
Saat ini dia dan pegawainya tengah mengerjakan 26 buah beduk.
Tiap beduk membutuhkan waktu pengerjaan antara satu minggu hingga satu bulan.
Sangat tinggi sekali permintaan.
Sampai hingga akhir ini itu untuk masalah pemesanan biasanya dari hari biasa itu ada.
Sampai berapa persen itu, Mas?
Kurang lebih sampai 300% lah dari bulan-bulan biasanya.
Tidak hanya dari luar pulau, beduk buatan Budi juga diminati sejumlah konsumen dari Jawa.
Misalnya seperti Surabaya, Lamongan, dan Sidoarjo.
Harga setiap beduk buatannya bervariasi mulai dari 6 juta rupiah hingga 250 juta rupiah sesuai dengan ukuran beduk.
Sutomo Raharjo, Mojokerto.